Kalau suami aku sendiri nggak bisa dukung aku, nggak apa-apa.
Tanpa kamu aku bisa maju sendiri untuk cari keadilan itu.
Kalau kamu gak mau dengerin aku, gak apa-apa.
Tapi paling tidak kamu dengerin papa kamu.
Aku nggak peduli mau dengerin siapa pun ya.
Aku akan tetap nuntut Mbak Andin.
Langkah kamu itu salah, Elsa.
Ketika Keisha meninggal.
Udah itu cuma itu doang.
Ribet tau gak?
Padahal ya dengan nuntut Mbak Andin.
Itu sama aja kita ngebelain anak kita yang mati sia-sia di tangan orang, Rick.
Ngerti gak sih?
Lo mau ngancem-ngancem gue lagi?
Basi tau gak?
Ricky mau ngancem-ngancem gue lagi.
Dan pasti dia akan selalu tarik ulur.
Bukannya dukung gue malah ngeribetin.
Stop ganggu Elsa. Saya bukan.
Karena ada yang saya pengen sampaikan ke Elsa.
Gak usah banyak alasan.
Jauhin anak saya sekarang juga.
Saya temenin Elsa karena.
Kamu mau mengancam Elsa?
Dengan alasan apa lagi, Ricky?
Saya temenin Elsa karena saya ngerasa kesepian, Tante.
Semenjak kematian Keisha.
Keisha itu bukan anak kamu.
Jadi kamu gak usah ngerasa kesepian karena Keisha itu gak ada.

tapi dia akan ingin
Tante gak percaya?
Tante mau minta bukti sama saya?
Saya akan kasih.

Apa benar ini kediamannya Ibu Andin Karisma?

Betul, Pak Polisi.
Kalau boleh tahu ada apa ya?
Kedatangan saya kemari untuk memberikan surat panggilan dari kepolisian untuk Ibu Andin.
kedatangan saya kemari untuk memberikan surat panggilan dari kepolisian untuk ibu andien
waduh gawat nih ya
Apa Ibu Andin bisa kami temui?
Sebelumnya maaf Pak Polisi.
Bu Andina lagi nggak ada di rumah.
Tapi Pak Polisi bisa nemuin Ibu Rosa.
Mertuanya Ibu Andin.
tapi pak polisi bisa nemui ibu rosa
mertuanya ibu andien
Silakan Pak Polisi.
Maju, Pak.
Assalamualaikum Ayang Kiki.
Jadi begini Ayang Kiki.
Ini ada pak polisi nyariin Ibu Andin.
Tapi sudah bilang Bu Aninya ada ke rumah.
Adanya buron.

Ya udah kalau gitu Kiki panggilin ibu dulu ya.
Bentar ya, Pak ya.
Eh, Ibu, ya Ibu.
Pas banget ibu datang.
Pak polisinya nyariin ibu sama Mbak Andin.

Udah kalau begitu Uya pamit.
Balik lagi ke gerbang.
Bikin minum sekalian ya.
Ada keperluan apa Bapak datang ke rumah saya?
Untuk mencari anak saya, Andin.
Jadi begini, Bu.
jadi begini bu
Nah, ini kebetulan ya.
pak polisi nyariin kami
Pak polisi yang cari kamu.
Kedatangan saya kemari.
Mau memberikan surat panggilan.
Buat Bu Andin dari kepolisian.
Untuk menjadi saksi atas.
Ini surat panggilannya, Bu.
Ibu memenuhi panggilan ini.
Siapa yang laporin kamu?
Kalau mama boleh lihat?
Setelah menjalani hukuman yang singkat itu.
Oh ya, terus saya juga dengar dari Kiki sama Mirna waktu itu.
Elsa sama Nino datang menjemput Bu Chandra.
Apa ada ribut-ribut di rumah sewaktu jemput Bu Chandra?
Ada sedikit ribut-ribut sih.
Cuma kan memang karena udah malam ya.
Aku juga udah malas ribut sama Elsa ya.
Jadi ya kita selesaikan dengan secara dewasa aja.
Dan lagi pula untuk masalah kayak gini ya, Maya.
Dia gak main-main, aku juga gak akan main-main.
Aku akan hadapin ya.
Mama yakin kamu bisa menghadapi ini semua.
Dan mama yakin karena kamu gak bersalah.
Kamu pasti akan bisa turn back ke dia.
Kamu ternyata diam-diam habis ketemu dengan Pak Amar.
Ternyata Pak Amar kasih tahu Nino.
Soal gue yang mau gandeng dia jadi pengacara gue.
Kenapa kamu ketemu dengan Pak Amar?
Ya, aku emang ketemu sama dia.
Karena aku mau cari keadilan.
Keadilan macam apa lagi sih, Sa?
Keadilan macam apa yang pengen kamu cari?
Udah lah, No.
Kalau suami aku sendiri nggak bisa dukung aku, nggak apa-apa.
Tanpa kamu aku bisa maju sendiri untuk cari keadilan itu.
Kalau kamu gak mau dengerin aku, gak apa-apa.
Tapi paling tidak kamu dengerin papa kamu.
Aku nggak peduli.
Mau dengerin siapa pun ya.
Aku akan tetap nuntut Mbak Andin.
Langkah kamu itu salah, Elsa.
Dunia aku ini hancur, No, setelah keluar dari penjara.
Aku ada di penjara.
Belum jadi seorang ibu untuk Keisha.
Keisha belum ngerasain dirawat sama aku.
No. Ibunya. Kasian Nino.

Tante mau minta bukti sama saya?
Saya akan kasih.
Mau kapan? Sekarang?
Apa benar Ricky punya bukti?
Kok jadi ribet gini sih?
Kenapa kau ngelamun?